Kita sih milih ini semuanya berdasarkan tampang sih, Pak.
Jadi kalian memilih ini berdasarkan fisik?
Setahu saya kan Pak, kalau marketing itu adalah wajah perusahaan.
Jadi harus cantik, Pak.
Ya tapi bukan dari penampilan aja dong.
Rena keracunan setelah makan kue itu.
Tadi kamu bilang kuenya coklat kan?
Tapi yang datang ke rumah dan dimakan Reina kue coklat.
Ros, aku kan tahu kalau kamu tuh gak suka kue coklat, makanya yang aku kirim kue stroberi.
rasanya collar atau besa
rasanya k backlash

jatuh kan kita
nah itu udah pecah
Suster, kita harus pompa perutnya.
Agar racunnya keluar semua.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Ya Allah, kenapa perasaanku?
Seperti nggak tenang.
Hari ini kan kamu mau terapi.
Makasih ya buat hari ini.
Kalau gitu saya permisi.
Yuk, Papa bantu.
Tiba-tiba aja perasaan aku gak enak.
Ya, semoga aja Andin sama Al ngizinin kamu ketemu Rena lagi ya.
Beres juga bro kerjaan kita bro.
Kerjaan kayak gini mah gampang banget.
Iya nih, kayaknya nih ya, lebih gampang kerja daripada kuliah.
Tos dulu dong.
Udah, Pak. Silakan diperiksa, Pak.
Ini nih hasilnya, Pak.
Ini yang kalian pisahin.
Saya periksa ya.
Pak, kalau ada kerjaan kayak gini lagi, Pak.
Kasih ke kita aja, Pak.
Kita mah cepet ngerjain kayak gini.
Ini kenapa ya?
Yang IPK-nya 2,2 bisa masuk juga.
Di perusahaan ini standarnya itu 2,7.
Tolong revisi lagi ya.
Ini lulusan SMP bisa masuk juga.
Ini apa yang kalian pisahin?
Kalian udah cek semuanya dengan benar?
Kita udah cek semua kok, Pak.
Terus ini yang kalian pilih ini?
Kita sih milih ini semuanya berdasarkan.
Tampang sih, Pak.
Jadi kalian memilih ini berdasarkan fisik?
Setahu saya kan Pak.
Kalau marketing itu adalah wajah perusahaan.
Jadi harus cantik, Pak.
Ya tapi bukan dari penampilan aja dong.
Dan ini yang kamu pilih ini.
Hanya berdasarkan dari selera kamu aja.
Nilai ukur kecakapan wajah seseorang yang kamu pilih ini.
Setipe dengan saya?
Apa seleranya Pak Randy ini?
Harus sesuai dengan IPK.
Latar belakang pendidikan.
Dan kriteria lainnya.
Jangan berdasarkan dari penampilan aja.
Ya Allah.
Gua kira ngerjain kayak gini nih, bro.
Cuma berdasarkan tampang doang.
Pakai otak juga.
Jadi kerja lagi kayak gini kan?
Capek tau gak sih?
Ih, kenapa nyalahin gue coba?
Udah kerjaan.
Mas Rena kenapa bisa keracunan kayak gini?
Karena aku yang dikasih sama Mas Nino itu.
Kok bisa dia sih kirim kue kayak gitu, Mas?
Kenapa dia jahat banget sama Rena, sama keluarga kita?
Kan aku yang dikasih sama Mas Nino itu.
Kok bisa dia sih kirim kue kayak gitu, Mas?
Kenapa dia jahat banget sama Rena, sama keluarga kita?
Saya selidiki dulu semua tentang ini ya.
Yang penting sekarang kesembuhan Rena.
Rena selamat dulu.
Ya. Mas, tolongin aku, Mas, aku gak mau kehilangan Rena. Aku gak mau kehilangan.
Kalinya, Mas. Kamu tenang ya.
Kamu.
Tenang, jangan stres.
Stres dan panik kamu itu gak akan merubah semuanya.
Yang bisa kita lakukan sekarang, kita berdoa sama Allah.
Minta kesembuhan Reina.
Rena anak yang kuat.
Saya yakin dia kuat.
Saya yakini semua.
Sekarang kita sama-sama berdoa buat Rena ya.
Berikanlah kesembuhan untuk anak kami, Reina.
Angkatlah penyakitnya ya Allah.
Hanya Engkaulah.
Yang bisa menyembuhkan segala penyakit, ya Allah.
Berikanlah kekuatan untuk kami.
Kabulkanlah doa kami ini ya Allah.
Iya Bu Rosa, Ibu panggil saya.
Itu kue yang dikirim sudah diperiksa sama bodyguard?
Yang pertama langsung dicek.
Terus Pak Jimmy langsung telepon Pak Bos.